Ya, sementara itu penyelenggara Liga mempersiapkan Robinson Cisarua Resort di kawasan Puncak, Bogor, Jawa Barat sebagai salah satu alternatif tempat menggelar kompetisi basket IBL pada musim ini.
Iya, dengan fasilitas yang cukup memadai, Timnas Basket Muda Indonesia juga menggelar training camp di tempat ini.
Dan informasi ini juga sekaligus menutup perjumpaan kita pada pagi hari ini.
Pamit undur diri, saat selalu dan sampai jumpa.
Timnas basket muda Indonesia sudah hadir di Robinson Cisarua Resort, Jawa Barat.
Rencananya Derrick Michael dan kawan-kawan akan melanjutkan training campnya di resort seluas lebih dari 3 hektar ini.
Selain untuk training camp Timnas Basket Muda Indonesia, Villa Robinson juga menjadi salah satu alternatif tempat penyelenggaraan IBL musim 2021 selain di Mahaka Arena Kelapa Gading.
Saya justru yang mengusulkan di villa ini karena pertimbangannya ini bubble paling safe.
Satu ruangan seberapa,
Hampir 3 hektar ditutup, tidak ada orang bisa keluar, nggak bisa masuk.
Sudah masuk nggak bisa keluar sudah pasti.
Dan jauh dari keramaian kota.
Terus yang kedua, ini sekarang di sini zona orange.
Fasilitas yang ada di Villa Robinson ini bisa dibilang cukup memadai.
Selain lapangan basket yang sudah memenuhi standar FIBA, tempat ini juga memiliki kolam renang, lapangan bulu tangkis, dan lapangan futsal yang bisa disulap menjadi lapangan basket outdoor.
Kamar dan cottage di Villa Robinson ini juga lebih dari cukup untuk bisa menampung sekitar 300.
Orang atlet dan ofisial dari 12 tim peserta IBL.
Hari Kamis kemungkinan tim semua akan hadir.
Perwakilan ya, dari 12 tim itu hadir semua.
Itu untuk melihat satu kamar, lapangan, untuk fasilitas semua itu paling yang dicek.
Masalah protokol kesehatan juga sudah disiapkan.
Dan bila IBL akhirnya jadi digelar di Cisarua,
Simulasi pertandingan dan penyelenggaraan liga juga akan dilaksanakan sebelum hari H.
Saya sih lebih prefer memang yang penting IBL-nya jalan dulu dengan protokol kesehatan yang baik ya.
Jadi dari situ baru kita ngomong soal ini memadain atau enggak.
Dan kalau saya lihat di sini juga sih sebenarnya cukup memadain gitu.
Di sini ada fasilitas tempat tinggal, ada juga lapangan, dan ruang terbuka yang lumayan besar.
Setelah beberapa kali harus dibatalkan karena pandemi,
Kompetisi IBL rencananya akan mulai kembali bergulir Maret mendatang.
Dengan menggunakan sistem bubble atau karantina.
Kompetisi juga akan berlangsung tanpa penonton dan menerapkan protokol kesehatan ketat. Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama.